Indonesia gagal menempatkan wakilnya di final nomor ganda putra.
Turnamen Indonesia Open Super Series Premier 2017.
Satu-satunya wakil Indonesia yang tersisa, Fajar Alfian Muhammad Rian Ardianto.
Harus mengakui keunggulan unggulan dua asal Denmark, Mathias Bokarsen Mogensen.
Setelah kalah 17-21 di game pertama, ganda muda Indonesia Fajar Rian mampu mengawali game kedua dengan sangat baik.
Pasangan Indonesia ini pun berhasil memaksakan pertandingan harus diselesaikan lewat rubber game dengan memenangkan game kedua 21.
Namun di game penentuan, penampilan Fajar Rian seperti kehilangan fokus.
Hasilnya, ganda Denmark Bo Mogensen sejak awal mampu unggul jauh dalam pengumpulan angka.
Ya, memang dari awal memang kita targetnya Indonesia Open, apa namanya, kita mau juara.
Momen yang paling penting ya.
Dengan ada Kevin Gideon yang rankingnya bagus dan hasil yang terakhir itu baik.
Akan tetapi ada kendala, Kevinnya memang ada masalah.
Jadi kita tidak boleh hanya mengandalkan Kevin sama Gideon.
Ada pasangan Angga Riki, ada Muhammad Hasan, ada yang lain.
Akan tetapi pasangan di luar Fajarian ini saya nilai penampilannya tidak maksimal.
Kurang baik, kurang bagus dan agak sedikit menurun.
Jadi itu adalah suatu evaluasi.
Dan PR untuk persiapan kejuaraan dunianya harus bisa lebih fokus lagi, lebih.